Pertanyaan saya, nama saudara.
Nama lengkap saudara?
Apakah nama lengkap saudara Setya Novanto?
Yang mulia, kami meyakini bahwa terdakwa dalam kondisi sehat dan dapat mengikuti persidangan.
Itu keyakinan kami setelah apa yang disampaikan oleh Dr. Yohanes maupun ketiga dokter spesialis tadi.
Yang juga pada pukul 8.50 sebenarnya tadi terakhir yang mulia di laporannya, 8.50 terakhir dilakukan pemeriksaan terhadap yang bersangkutan.
Keberatan dengan penjualan itu. Saya kira ini persoalan orang sakit ini bukan kita yang bisa menentukannya.
Sekali lagi mohon Ya. Supaya diberikan kesempatan untuk diperiksa oleh dokter yang lain.
Satu hal yang mulia perlu ketahui, bahwa antara KPK dengan IDI, mereka punya satu perjanjian tersendiri dalam hubungannya dengan pemeriksaan terhadap orang-orang yang
Udah 4 hari, 5 hari ini sakit. Diare, saya minta obat nggak dikasih sama dokter.
Saudara penuntut umum, terdakwa bilang diare, minta obat tidak dikasih sama dokter. Yang mulia, hari Jumat terdakwa diperiksa oleh dokter Sinta.
Tempat lahir Bandung? Ya. Gimana?
Di Jawa Timur.
Jawa Timur ya.
Tempat tinggal Jalan Wijaya.
Kecamatan Kebayoran Baru.
Pekerjaan Ketua DPR RI.
Di rumah ada dokter, ada saudara juga kalau punya dokter digabungkan saja sampai kita segel sampai dengan selesai pemeriksaan. Ya. Ya.